Dalam rangka mendukung pengembangan ekonomi dan keuangan syariah,
Informasi mengenai tingkat literasi ekonomi syariah yang terkait dengan pengetahuan,
Pemahaman serta perilaku masyarakat menjadi sangat penting.
Indeks literasi ekonomi syariah merupakan pengetahuan individu terhadap nilai-nilai syariah Islam.
Dalam mengelola dan menggunakan hartanya.
Untuk mencapai kesejahteraan secara seimbang.
Faktor-faktor yang diukur dalam survei adalah tingkat awareness dan knowledge terhadap nilai-nilai ekonomi syariah.
Pengenalan terhadap kelembagaan keuangan sosial syariah.
Pengetahuan terhadap produk dan jasa halal.
Pengelolaan dan penggunaan keuangan secara syariah atau behavior.
Kemampuan numerik terkait dengan ekonomi syariah.
Serta sikap terhadap masa depan atau attitude.
Berdasarkan perhitungan 6 aspek secara terbobot.
Telah didapatkan Indeks Literasi Ekonomi Syariah 2000.
Sebesar 16,3%.
Orang penduduk Muslim Indonesia.
Maka terdapat sekitar 16 orang yang paham dengan baik tentang ekonomi syariah.
Dan menerapkannya dalam kehidupan sehari-hari.
Indeks Literasi Ekonomi Syariah diharapkan dapat menjadi bahan masukan.
Untuk memperkuat perumusan kebijakan atau strategi Bank Indonesia dan otoritas lainnya.
Untuk menjadikan ekonomi dan keuangan syariah.
Sebagai arus utama perekonomian nasional dan global.